Kian santer, usulan Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Solidaritas Indonesia Grace Natalie.
Untuk menempatkan Presiden Jokowi kelak menjadi bapak koalisi besar.
PSI menilai sosok Jokowi lah yang mampu menjadi penyatu.
Para ketum parpol koalisi Prabowo Gibran.
Tanpa mengganggu peran Prabowo jika nantinya terpilih sebagai kepala pemerintahan.
Nah, kenapa Pak Jokowi? Karena dalam pandangan kami kan begini kira-kira.
Satu, sudah ada Pak Prabowo sebagai presiden.
Dia pemimpin pemerintah, dia pemimpin eksekutif.
Cukup, dia menjalankan apa yang dia rancang selama 5 tahun dengan cara sebaik baiknya.
Tapi pada saat yang sama, upaya untuk membawa para partai itu untuk duduk bersama secara terus menerus.
Membangun Indonesia untuk mencapai tadi disebut oleh Grace misalnya, Indonesia emas.
Itu kan kira-kira tahun 2045 ya kalau nggak salah.
Nah, kalau bisa memang kita berharap partai partai besar ini mau ya.
Berbesar hati untuk duduk bersama-sama.
Untuk bilang yuk kita kerjasama, kita koalisi, kita nggak berantem berantem terus. PSI itu partai besar tuh. Ya.
Untuk mencapai kemajuan Indonesia.
Kurang lebih Mas Budi, idenya semacam itu.
Ide PSI ini dinilai pakar hukum tata negara UGM sebagai bentuk mengubah sistem presidensial.
Menjadi nuansa otoritarianisme baru.
Saya selalu ingatkan, kalau kita menggunakan sistem presidensil,
Lalu koalisinya terlalu besar pendukung pemerintahan, godaan otoriternya tinggi.
Godaan otoriter itu tinggi, itu yang kemudian harus kita ingatkan.
Ya kan, nggak boleh dibiarkan.
Begitu misalnya Pak Prabowo dilantik tanggal 20 Oktober.
Lalu kemudian didorong lagi untuk membangun koalisi besar pendukung pemerintahan.
Menarik narik namanya oposisi.
Jangan-jangan kita sedang menjerumuskan negara ini menuju ke arah otoritarian baru lagi.
Usulan menjadikan Presiden Jokowi sebagai bapak koalisi besar memang diakui Golkar.
Jadi pembicaraan dalam internal parpol.

Namun benarkah usulan soal peran Jokowi ini sebatas menjadi ketua koalisi besar?
Tanpa ada tendensi mengganggu kewenangan seorang kepala negara kelak?
Menjadikan Jokowi sebagai bapak koalisi besar terus menjadi polemik.
Sejauh mana, saudara, peran Jokowi nanti usai tak lagi jadi presiden?
Menjadi bayang-bayang dalam kepemimpinan yang baru?
Kita akan perbincangkan hal ini, sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang.
Ada politisi PSI Bung Ade Armando dan juga ada pengamat politik Ikrar Nusa Bhakti.
Selamat sore Bung Ade dan juga Prof. Ikrar.
Bung Ade, ini ide soal menjadikan Pak Jokowi sebagai pemimpin koalisi besar.
Ini memang dalam rangka untuk mencarikan posisi baru begitu ke Pak Jokowi nanti.
Kesian amat Pak Jokowi ya. Enggak.
Jangan juga bayangkan bahwa yang ada dalam benak kami adalah.
Agar Pak Jokowi menjadi semacam bayang-bayang dari kepala negara atau dari presiden.
Dan jangan bayangkan bahwa apa yang kami usulkan ini adalah sebuah barisan nasional.
Atau koalisi besar yang berada di dalam pemerintahan saat ini.
Ini kan persoalannya adalah bahwa pada saat kita sudah sepakati bahwa Pak Prabowo adalah.
Akan menjadi presiden kita ya, walaupun barangkali belum semua pihak bisa menerimanya.
Cuma hampir pasti beliau akan menjadi presiden kita bersama.
Nah, pada saat yang sama ada sebuah kebutuhan untuk mempersatukan, mengkonsolidasikan ya.
Partai-partai yang ada di Indonesia ini untuk merancang langkah bersama ke arah ke depan.
Ke arah Indonesia Emas 2045 itu ya.
Siapa orang-orang yang diharapkan berkonsolidasi?
Itu adalah tentu saja yang paling awal adalah mereka yang sudah berada di belakang.
Atau berada di jajaran pendukung Pak Prabowo saat ini, yaitu empat partai kalau nggak salah kan ya.
Ada Gerindra, ada Demokrat, ada Golkar, ada PAN ya. Jadi berempat itu.
Tapi yang kita harapkan kan tidak hanya.
Ya, sejumlah partai lain.
Walaupun berada pada kubu yang lain saat ini.
Salahnya untuk di.
Ade, kenapa sih harus ada pakai kata ketua atau pemimpin koalisi besar ini?
Saya baru dengar nih ada istilah seperti itu nih.
Ya tentu saja semua koalisi apa pun namanya itu harus ada yang mengkoordinasinya kan, yang memimpinnya ya.
Tidak percaya dengan partai-partai atau tidak percaya mungkin dengan Pak Ketua Ketua Umum Partai.
Atau dengan Pak Prabowo bisa memimpin?
Masing masing partai punya ketua ya.
Nah, sekarang maukah bersediakah masing masing partai itu dipimpin oleh ketua partai?
Yang paling bijaksana adalah menentukan ada seorang old wise man gitulah kira-kira begitu ya.
Yang bernama Pak Jokowi yang selama ini, selama 10 tahun terakhir.
Memang sudah diterima oleh partai partai yang ada.
Jadi dia bisa melanjutkan apa yang sudah dijalankan.
Dan ini cuma bukan persoalan merancang program pemerintah atau apa pun.
Bagaimana Anda melihat ini soal ide Pak Jokowi jadi pemimpin koalisi besar?
Apa implikasi yang mungkin bisa muncul dengan kalau Pak Jokowi benar jadi pemimpin seperti itu?
Yang jelas ya, koalisi besar itu seperti apa gitu kan.
Itu kalau kita tahu bahwa itu pernah juga terjadi di era SBY ya.
Tapi itu pun tidak kemudian membutuhkan sebuah koalisi besar yang kemudian bisa berpengaruh terhadap jalannya pemerintahan.
Karena kita tahu di era Pak SBY sendiri ya.
Itu di antara partai partai politik itu kan kenapa dibuat koalisi besar?
Karena memang waktu itu ada koalisi, anggota koalisi yang waktu itu masih nakal gitu.
Yang membuat ketika Presiden SBY membuat suatu kebijakan dan itu ternyata tidak diikuti oleh partai partai ini ya.
Di dalam misalnya parlemen begitu kan.
Maksudnya ada yang kemudian masih misalnya berpendapat atau mendukung oposisi pada saat itu dan sebagainya dan sebagainya.
Dan kalau kemudian koalisi besarnya itu Bung Ade katakan.
Tadi namanya Barisan Nasional itu juga saya juga heran juga ya.
Karena ini ide dari Bung Jeffrey Giovanni yang kemudian saya lihat ini kok namanya seperti Barisan Nasionalnya di Malaysia ya.
Yang kemudian itu menggabungkan antara unsur unsur politik yang berasal dari misalnya orang Melayu.
Kemudian orang India dan juga orang Cina yang ada di Malaysia pada saat itu ya.
Kita kan partai sistem kepartian kita kan tidak didasari oleh puak puak semacam itu ya.
Kedua, kalau misalnya Pak Jokowi menjadi ketua koalisi, mau tidak mau dia harus menjadi ketua umum partai gitu kan.
Sebab kalau dia bukan orang partai, lalu posisinya sebagai apa?
Dan kalau itu memang harus ketua umum partai, berarti Golkar juga harus siap siap untuk melakukan musyawarah nasional luar biasa ya.
Tapi Prof Ikrar, kalau Anda lihat apa ini kira-kira bagaimana posisinya Pak Prabowo?
Apa pengaruhnya pada kepemimpinan Pak Prabowo nanti kalau misalnya ada
Yang jelas buat saya ya, saya selalu walaupun misalnya saya juga sering mengkritik bahwa keterpilihan Prabowo sebagai presiden.
Dan kita juga belum tentu melihat apakah Prabowo itu pasti akan terpilih atau tidak.
Tapi terlepas dari itu buat saya kalau nanti 20 Maret itu dinyatakan bahwa Prabowo Gibran itu menjadi pemenang.
Dan kemudian persoalan lain itu tidak akan muncul untuk kemudian meniadakan kemenangan itu.
Itu buat saya beliau harus dihormati sebagai seorang presiden pemenang ya.
Dan jangan lupa ya, Pak Soeharto aja yang 30 tahun, 32.
Tahun menjadi pemimpin Indonesia, ketika Pak Habibie bertanya misalnya kira-kira kalau ada persoalan ini saya harus berbuat apa?
Andalah yang kemudian bisa mengambil kebijakan itu sebaik yang menurut Anda itu.
Baik, kita tahan di sana dulu, Prof. Ikrar.
Bu Ade, kalau Anda tadi menyatakan oke tidak, ini tidak mencarikan posisi baru untuk Pak Jokowi.
Ini untuk memberikan posisi tawar atau menguatkan posisi tawar Pak Jokowi di hadapan Pak Prabowo nanti kalau benar terpilih.
Ini bahkan gagasan ini sudah sempat dibicarakan.
Sudah dibicarakan dengan Gerindra dan Pak, saya tidak tahu persis apakah Pak Prabowo terlibat di dalam pembicaraan tersebut.
Tapi ini adalah bukan sesuatu yang dilakukan secara rahasia, secara underground.
Inilah sesuatu yang dibicarakan secara terbuka.
Jadi jelas jangan sampai kemudian timbul.
Sebuah persepsi yang salah bahwa yang terjadi adalah semacam perseteruan gitu ya.
Perbedaan antara kubunya Pak Jokowi dengan kubunya Pak Prabowo.
Enggak, ini adalah sebuah kerja bareng kok.
Oke, jadi Gerindranya setuju juga dengan hal seperti ini?
Nah, saya nggak bisa katakan itu karena pihak Gerindra yang harus menjawabnya ya.
Atau Pak Prabowo yang harus menjawabnya.
Yang jelas ini adalah semacam, kalaupun jadi yang namanya koalisi besar.
Karena tadi dikatakan bahwa kalau Barisan Nasional nggak layak lah digunakan, nggak enak lah dipakai.
Saya taruhlah saya setuju kita gunakan koalisi besar.
Ini adalah sebuah persatuan yang bersifat non formal.
Yang bukan sesuatu yang berada di dalam pemerintahan formal.
Ini adalah mempertemukan para pimpinan partai agar mereka bisa bersama sama mengkonsolidasi diri.
Agar tidak terjadi perpecahan yang terus menerus di Indonesia.
Singkat saja Prof, menurut Anda ini bisa menjadi matahari kembar dalam kepemimpinan Prabowo Subianto nanti?
Ya, kalau apa simpelnya itu bisa akan terjadi matahari kembar ya.
Dan kemudian itu kan program 2045 itu kan program yang bukan untuk satu presiden ya.
Karena itu kan masih 21 tahun lagi maksud saya.
Itu berarti akan ada dua pemerintahan yang berbeda.
Apakah kemudian ini adalah ancang ancang untuk membangun koalisi sampai 20 tahun mendatang ya.
Itu yang kemudian Bung Uceng itu mengatakan ya.
Saya juga setuju dengan itu bahwa ini akan menimbulkan apa yang disebut dengan autokrasi personal ya.
Dan terima kasih juga Bung Ade Armando, politisi PSI, sudah berbagi pandangan di Kompas.